Kami pun punya arti Tuhan dalam bahasa Jepang dan idea yang berarti ide. Ketiganya beranggapan, apa pun ide yang dilakukan pasti berawal dan kembali kepada Tuhan.
Saat didirikan pada tahun 2009, Kami Idea tidak memproduksi pakaian, apalagi pakaian muslim.
Di tahun pertama Kami Idea, ketiganya justru disibukan dengan bisnis aksesoris lewat media sosial Facebook.
Awalnya sih kita mulainya Aksesoris.
Hanya aksesoris saja.
Bahkan mulai dari kalung, anting gitu.
Yang mengarah jadi hijab tuh dulu kita bikin scarf.
Yang akhirnya customer banyak pakai scarf itu sebagai hijab.
Gitu. Nah, akhirnya karena aku sama Avi yang udah pakai hijab, sedangkan Karin kan enggak.
Aku dulu sempet kayak excuse Karin, boleh nggak ya kalau ini tuh kita arahkan jadi modest wear.
Gitu. Emang ada excuse ya?
Excuse nggak excuse ya?
Pokoknya jadi udah photoshoot segala macam, baru kayak Karin kan sempat pergi 2 tahun.
Ninggalin kita tuh ke Jepang untuk belajar lagi.
Untuk belajar lagi dan.
Apa, sekolah sama kerja ya.
Sebenarnya kecele ya di situ.
Akhirnya tahu-tahu pas datang kok udah jadi.
Sebenarnya bukan pas datang sih. Wear gitu.
Jadi during kita pisah.
Terus kita pisah, kita kan kayak keep in touch terus ya.
Soalnya karena udah ada customer nih sayang gitu.
Terus udah gitu kan kita jualan online di salah satu sosial media gitu.
Terus aku yang kayak ah ngecek ah gitu.
Begitu lihat-lihat itu customer, kalau misalnya kita lihat friend-nya itu customer profile.
Itu yang dulu sama yang waktu aku lihat kayak, kenapa semua berhijab sekarang gitu.
Tidak semua proses yang dilalui mereka di masa awal berjalan mulus.
Baik Irin, Karin, dan Afi tidak mendapatkan pendapatan pribadi selama hampir 2 tahun.
Bahkan tidak ada investor yang membantu Kami Idea.
Produk aksesoris yang menjadi awal usaha berhenti secara alami.
Produk scarf Kami Idea justru mulai menunjukkan tajinya.
Permintaan demi permintaan terus berdatangan.
Banyak dilirik oleh pengguna hijab, akhirnya Kami Idea memutuskan untuk memproduksi scarf dengan ukuran yang lebih panjang.
Sehingga bisa menggantikan hijab untuk keseharian pengguna.
Tidak lama berselang, pada pertengahan 2010 mereka mulai menerima pesanan baju muslim.
Untuk melengkapi koleksi hijabnya.
Sejak saat itulah, mereka serius menciptakan busana yang ramah bagi wanita muslim.
Bergaya modern tanpa menunjukkan lekuk tubuh.
Sederhana, namun tetap menarik mata.
Pada awalnya Kami Idea menyasar perempuan muda aktif dengan rentang 20 hingga 35 tahun.
Namun dengan melihat perkembangan pasar mereka,
Kini target kami Idea meluas hingga 40 bahkan 50 tahun.
Targetnya tuh dulu ya kita udah menyasar ke perempuan muda yang apa ya, yang kayak dare to be different ya dulu.
Ya, karena kita mainnya di bold accessories gitu kan.
Nah, hijab yang model yang sempat hits di tahun 2011 itu kan yang model shawl.
Bahannya Bahannya dari kaos.
Nah, itu pun apa ya, tren baru saat itu gitu.
Karena biasanya orang pakai kerudung yang standar, yang kotak.
Yang di apa sih, segitiga.
Terus dipakai biasa yang kayak aku pakai sekarang gitu.
Nah, pada saat itu orang-orang yang mau pakai gaya baru itulah yang pasar kami idea dulu.
Mereka pun membuat desain dan menentukan harga mengikuti segmen pasar ini.
Mengusung konsep smart and chic, Kami Idea lebih banyak bermain pada pola natural.
Dengan menggunakan print digital.
Sementara inspirasinya datang dari alam.
Ya, inspirasi juga macam-macam sih.
Dari kita ngelihat sekitar kita, terus kita biasanya juga.
Orang tuh ngeliat kita identik banget sama nature gitu ya nggak sih?
Ya, kita juga suka ini.
Inspirasi desainnya juga Kebanyakan.
Dari nature. Nature. Oke. Terus kita juga pakai sendiri ngerasain. Karin.
Yang bertindak sebagai creative director.
Bertekad untuk memenuhi keinginan pelanggan tanpa meninggalkan ciri khas brandnya.
Tak heran, banyak sekali pelanggan yang jatuh cinta dengan desain dan model busana yang ditawarkan oleh Kami Idea.
Barang-barangnya tuh bagus-bagus banget.
Terus kayak variatif banget.
Aku lebih suka sama ini sih.
Kayak pattern-patternnya itu lain daripada yang lain gitu.
Dia tuh kayak udah punya signature sendiri dia buat brandnya sendiri gitu.
Warnanya itu dari suede, warna-warna coklat, warna-warna basic itu sebenarnya aku banget.
Dan desain yang dia kasih itu juga nggak terlalu norak sih buat aku.
Jadi masuk banget untuk umur aku dan lingkungan aku sih oke banget.

sejak awal tahun dua ribu sepuluh

Desain mereka bahkan menjadi salah satu penggerak tren hijab di tanah air.
Mulai dari motif tie-dye dan batik pada zamannya.
Hingga motif alam dengan digital printing.
Kami Idea mematok hijabnya dengan harga 100 hingga 300 ribu rupiah.
Selain hijab, ada 4 lini busana yang dikeluarkan oleh Kami Idea.
Yang pertama adalah Kami Basic.
Pakaian sederhana yang mudah dipadupadankan dengan hijab berpola.
Harganya mulai dari Rp100.000 hingga Rp425.000.
Yang kedua, Kami Signair.
Nah, yang ini adalah busana khas Kami Idea.
Mereka mematok harga mulai dari 500 hingga Rp1.100.000 untuk pakaian jenis ini.
Selanjutnya adalah kami premium.
Sebagian baju jenis ini dimulai dari pesanan, namun tetap sesuai dengan gaya Kami Idea.
Harga yang ditawarkan berkisar antara Rp1.700.000 hingga Rp7 juta.
Dan yang terakhir, Kami Bridal.
Ini merupakan bagian dari ekspansi, meskipun fokus mereka belum begitu besar untuk jenis busana ini.
Pembuatan baju bridal secara khusus biasanya dipatok pada angka 10 juta rupiah ke atas.
Namun untuk penyewaan, mereka mematoknya setengah harga.

terimakasih telah menonton
Yang beranggapan bisnis busana muslim hanya musiman. Meski begitu, para pemain di bisnis ini tetap saja merilis produk teranyarnya.
Ini menjadi hal yang wajar, sebab busana muslim juga terus bertransformasi mengikuti tren yang berkembang.
Mereka pun seolah tidak mau ketinggalan menghadirkan koleksi eksklusifnya.
Ketika disinggung soal jumlah koleksi yang rutin dirilis oleh Kami Idea, tawa bermakna curahan hati pun tumpah di antara ketiganya.
Kenapa? Ada masalah apa di belakang ini? Kalau untuk koleksi yang daily, yang dipakai daily itu kita sebulan sekali ada koleksi baru. Seperti yang dipakai Karin.
Sekarang. Yang basic-basicnya gitu. Basic-basic itu sebulan sekali kita ada koleksi baru. Daily wear lah ya.
Yang seperti aku pakai yang printing.
Itu setahun 4 sampai 6 kali. Ini yang identik banget sama Kami Idea. 4 sampai 6 kali. Yang ngerjain ya pusing. Cukup banyak ya, luar biasa ya.
Kadang ada kita kadang ada permintaan dari e-commerce.
Terus e-commerce kita sekarang udah nggak ngambil konsinyasi lagi, jadi pasti beli putus.
Nah, itu yang dibilang tidak bisa menolak rezeki. Iya, karena aku ngelihatnya juga
Sejak 3 tahun terakhir, brand muslim ini bekerja sama dengan beberapa website e-commerce.
Mau tidak mau, permintaan desain khusus untuk beberapa e-commerce yang membeli putus mengalir terus.
Pemasaran lewat online memang diutamakan sejak awal.
Dianggap lebih mudah dan murah, Kami Idea memanfaatkan beberapa media sosial seperti Facebook, Instagram, dan kini merambah ke website.
Konten-konten media sosialnya pun disusun sedemikian rupa.
agar yang paling penting bisa diperhatikan
Bukanlah selalu soal niaga.
Kita berbicara soal sosial media, Kak Makarim. Kalau isinya sosial media, kontennya apa yang ditonjolkan sih dari Kami Idea ini?
Kita mau sekalian educate customer kita, oh stylingnya nih yang kami banget lah gitu, nggak ada yang benar nggak ada yang salah ya gitu.
Yang kami banget begini gitu.
Namun mereka tidak puas hanya dengan berbisnis online.
Pada tahun 2014, cita-cita membuka butik offline akhirnya terwujud di salah satu sudut di Kemang, Jakarta.
Dengan basis pelanggan yang bertambah kuat, Kami Idea pun menawarkan waralaba.
Kini, waralaba Kami Idea bisa ditemukan di Palembang, Padang, Yogyakarta, Balikpapan, dan Bandung.
Ekspansi Kami Idea makin meluas.
Di tahun 2016, mereka mulai mengembangkan sayap ke berbagai department store.
Nah, kalau berbicara soal ekspansi lah baju, ini kan kalian udah bukan cuma di toko ini kan, ada beberapa titip jual lah, konsinyasi sama department store di Jakarta ataupun di kota lain.
Yang fokus ini?
Susah nggak sih untuk masukin baju kalian sementara waktu itu mungkin nama nama Kami Idea ini belum terdengar sama orang?
Ya, untuk masuk department store kita perlu Waktu sih memang. Perlu waktu ya.
Sekitar.
Kayak niatnya udah lama banget ya.
Iya, niatnya udah lama banget. Tapi kan mereka memang Mementingkan yang lain lah gitu.
Ya.
Apa ya, orang tua sekali gitu segala macam. Sedangkan mereka kayaknya yang kekurangan tuh di pasar anak muda gitu.
Department store biasanya approach-nya lembek ke kita kalau lagi mau bulan puasa aja ya.
Iya, jadi seasonal aja. Seasonal ya, mereka nganggapnya.
Kayak ini ada stagger nih buat kamu, tapi begitu selesai Lebaran selesai gitu. diambil, Awalnya.
Awalnya kayak gitu. Nah, alhamdulillah sekarang kita udah permanen ya di beberapa department store.
Tahun 2016 menjadi tahun emas bagi Kami Idea. Sebab tidak sampai di situ, kini mereka mulai merambah dunia internasional dan membuka toko offline di Malaysia, Singapura, dan Brunei Darussalam.
Aktivitas pemasaran juga selalu aktif dilakukan setiap tahunnya lewat ajang pameran busana.
Sejak tahun 2011, nama Kami Idea cukup sering muncul di panggung nasional dan internasional.
Kini persentase penjualan berjalan seimbang antara toko online dan offline.
Kami Idea memang tidak bersedia untuk menyebutkan nilai omsetnya.
Namun dengan harga produk yang umumnya di kisaran ratusan ribu rupiah, diperkirakan omsetnya di kisaran miliaran rupiah per bulannya.

badai pasir yang muncul
contohnya adalah beras uit
sangat menarik k nova dan mendes rempah pernyataan
Menjadi perhatian global, tak terkecuali.
Di tanah air.
Fashion muslim mengalami perkembangan pesat.
Kini tidak hanya yang berhijab.
Mbak, kalau yang ini masih ada?
Oh, itu koleksi terbaru kita.
Dengan media sosial,
Pengusaha modest wear saat ini.
Sadar betul kalau ada beragam pembeli.
Meskipun mereka hanya bermain dalam
Segmen pasar muslim saja.
Inspirasi dan juga konsumsi fashion muslim.
Jadi jelas kalau media sosial
Ini menjadi platform penting untuk bersaing.
Sebab sekarang banyak sekali.
Brand asing yang mulai mengincar pasar muslim.
Untuk memenangkan persaingan pasar,
Kami Idea tidak hanya semata-mata.
Berkonsentrasi pada penjualan.
Tapi juga produksi.
Saat awal berdiri dan berbisnis aksesori,
Kami Idea memproduksi sendiri.
Di garasi rumah Karin dan Avi.
Ya, naik lantai 2. Sebelum akhirnya mulai sewa kantor itu.
Pas udah mulai baju.
Mulai baju karena mesti produksi gede.
Jadi kita butuh workshop juga.
Jadi kita sewa tanah, ada workshop di situ.
Ada kantornya di situ juga.
Gitu. Itu di mana?
Itu yang di Karangtengah. Di Karangtengah. Di Karangtengah.
Merasa sudah balik modal pada tahun 2011.
Untuk semakin memenuhi permintaan pelanggan.
Ketika mulai memproduksi pakaian.
Afi yang mengelola.
Finansial menuturkan sempat menggunakan vendor pabrik.
Namun hal tersebut dianggap cukup merugikan bisnisnya.
Setelah kurang lebih 2 tahun bekerja sama dengan pabrik,
Akhirnya ketiganya memutuskan untuk menggunakan sistem in-house.
Saat ini sebanyak 40 karyawan membantu kegiatan produksinya.
Manajemen produksi mereka dibantu oleh Isti Pratiniyata.
Salah satu kerabat Irin dan Avi ini.
Memiliki pengalaman di bidang bisnis mode.
Sebelumnya, Isti bekerja di salah satu perusahaan.
Yang memiliki jaringan department store.
Dan memegang sejumlah hak merek dunia di Indonesia.
Proses produksi yang menjadi kendala adalah.
Keterlambatan biasanya kalau di konveksi itu kain.
Kalau di pabrik itu sekali produksi full.
Begitu agak telat sedikit masuk cycle baru.
Dari mungkin customer lain mundurnya bukan main.
Kalau sudah mundur, kita di sini untuk kejar.
Sinetron aja kejar tayang gitu loh.
Kemudian dari SDM sendiri?
Kalau SDM relatif sih.
Kalau yang kesulitan, yang harus benar-benar mengerjakan.
Perlu orang yang benar-benar qualified itu sebetulnya.
Kemampuannya untuk jilbab, untuk kerudung.
Itu jauh lebih sulit.
Hubungan para pendiri Kami Idea dengan seluruh karyawan.
Berjalan berlandaskan kekeluargaan.
Rasa saling percaya jelas betul ditanamkan.
Demi nama yang semakin berkembang.
Aku tuh benar-benar percaya banget sama staff kami.
Jadi, iya nggak sih, Karin?
Kayak emang nggak mau.
Iya, mau nggak mau.
Jadi aku biasanya datang ke kantor itu 2 kali seminggu misalnya.
Terus sisanya lewat WhatsApp. Oke.
Alhamdulillah kita dapat tim kita tuh orang yang baik-baik gitu.
Jadinya ya itu dia, kita bisa percaya.
Para karyawan pun mengikuti pertumbuhan bisnis Kami Idea.
Dengan penuh semangat.
Hal ini seperti yang diungkapkan oleh Daisy.
Daisy sudah hampir bekerja 2 tahun sebagai brand manager di Kami Idea.
Daisy mengaku cukup mengikuti rekam jejak brand tersebut.
Sedikit banyak sudah tahu product knowledge-nya gitu.
Terus apa yang mereka kembangkan.
Dan sejauh ini sih bagus ya perkembangan fashionnya mereka. Gitu.
Tingginya persaingan memaksa Kami Idea terus berinovasi dan berkreasi.
Berdiri di tengah jajaran desainer terbaik dalam negeri.
Mereka yakin akan terus mendapatkan tempat.
Asal konsisten menempatkan diri.
Mbak Irin, kita tahu kan sekarang pengusaha Muslim wear banyak sekali di Indonesia.
Apa sih strateginya Kami Idea supaya jadi top of
Mainnya para hijabers katakanlah?
Salah satunya sih aku dengan ngeluarin koleksi tuh teratur.
Jadi jangan misalkan biasanya setiap bulan ngeluarin koleksi baru.
Kemudian ini setengah tahun vakum gitu.
Itu orang pasti akan bertanya-tanya sebenarnya gimana sih ini brand gitu kan.
Konsistensi.
Itu yang kita berusaha untuk jaga banget.
Kemudian apa ya, bisa membaca permintaan customer juga salah satunya sih.
Biasanya permintaan customer ini jadi riset kalian nggak sih untuk bikin desain, bikin model?
Ya pastilah. Iya, itu iya banget.
Perjalanan Irin, Karin, dan Afi sebagai desainer dan pengusaha fashion muslim.
Memang masih terbilang singkat di industri mode tanah air.
Konsistensinya mampu ditunjukkan dengan menghasilkan berbagai karya.
Yang merepresentasikan wanita muslim berkelas.